Pertemuan Koalisi Indonesia Maju di kantor DPP Golkar Kamis malam membahas beberapa hal.
Yang berkaitan dengan agenda kerja koalisi jelang Pilpres 2024.
Termasuk membahas calon wakil presiden yang akan bersanding dengan Prabowo Subianto.
Mengenai wakil presiden, kita juga sudah sepakat.
Kita akan terus menggodok sesuai dengan tradisi adat kita, musyawarah mufakat.
Kita akan diskusi dan kita dalam suasana yang paling penting adalah kepentingan besar.
Kepentingan nasional, kepentingan rakyat.